Terletak di kawasan Kota Baru Parahyangan, Kabupaten Bandung Barat, Masjid Al-Irsyad Satya menjadi salah satu masjid yang sudah menerapkan konsep eco-green atau ramah lingkungan.
Masjid dengan luas 970 meter persegi ini memiliki desain bangunan dengan banyak celah ventilasi di dindingnya sehingga memberikan kesejukan alami bagi jamaah yang beribadah.
Banyaknya ventilasi juga membuat masjid ini tidak memerlukan penerangan dari lampu pada siang hari, sehingga bisa meminimalisir penggunaan listrik.
Masjid pun dikelilingi dengan pepohonan rindang yang menambah kesan asri dan nyaman.
Salah satu keunikan dari Masjid Al-Irsyad adalah adanya mihrab dengan konsep terbuka seperti ini yang tidak hanya menambah keindahan dengan adanya pemandangan alam, tapi juga memberikan kesejukan di dalam masjid.
Menurut Ketua DKM Masjid Al-Irsyad, konsep ramah lingkungan memang sudah diterapkan sejak
Proses pembangunan masjid di tahun 2009. Mengedepankan kesan natural, Masjid Al-Irsyad dihiasi bebatuan alam di dalam ruangan.
Adanya kolam di sekeliling masjid juga semakin menambah kesejukan.
Masjid ini pun sempat mendapatkan penghargaan dalam ajang kompetisi arsitektur dunia Futurarch Green Leadership Awards sebagai bangunan religius yang ramah lingkungan pada tahun 2009.
Kami itu selama mengelola masjid sekitar 11 tahunan ya, hampir masuk tahun yang ke-12.
itu nggak pernah kita menggunakan
Kipas angin ataupun apalagi AC gitu ya. Karena memang semuanya itu udah alami gitu. Yang membuat eco friendly-nya itu bangunan ini, coba kita lihat di dinding-dindingnya itu semuanya ventilasi sekian banyaknya itu ya, yang membuat angin itu selalunya udara itu berputar gitu ya.
Sirkulasi udaranya sangat sangat sangat membantu untuk pertukaran udara.
Masjid lain yang menerapkan konsep ramah lingkungan adalah Masjid.
Salman yang terletak di kawasan Ganeca, Kota Bandung.
Masjid ini ditetapkan sebagai percontohan fasilitas publik ramah lingkungan oleh Kementerian Lingkungan Hidup pada tahun 2008.
Serupa dengan Masjid Al-Irsyad, Masjid Salman juga memiliki desain terbuka dengan banyak ventilasi sehingga tidak memerlukan tambahan pendingin udara di dalamnya.
Bangunan masjid juga sudah dilengkapi panel surya untuk mengurangi konsumsi listrik.
Untuk mengurangi sampah, Masjid Salman juga menerapkan tata kelola sampah dengan melakukan pemilahan material sampah dan
Mengubah sampah menjadi pupuk kompos.
Kita coba mengurangi penggunaan air minum kemasan ya.
Kita punya itu tuh sebenarnya air siap minum ya, filter air siap minum buat jamaah, ada teh dan kopi gratis juga.
Terutama setelah pandemi kita wajibkan pakai tumbler ya.
Jadi mereka ke sini bawa tumbler buat minum teh dan kopi.
Kalau efisiensi air, nah ini kita sedang membangun fasilitas rain harvesting.
Rainwater harvesting, tadah hujan.
Kemudian berikutnya nanti daur ulang air wudhu.
Salim berharap adanya masjid berkonsep ramah lingkungan bisa sekaligus memberi pemahaman dan mengajak jamaah untuk lebih peduli terhadap kelestarian lingkungan.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.